Sebuah truk menabrak mobil odong-odong yang berisi puluhan penumpang di Batang, Jawa Tengah.
Akibat kejadian ini, 13 penumpang mengalami luka-luka.
Beginilah video amatir pasca kecelakaan lalu lintas di jalur Pantura.
Banyu Putih Batang yang sempat direkam warga.
Menurut saksi mata, odong-odong berpenumpang 40 orang ini hendak takziah dari Desa Punganggan.
Ke Desa Sembung, Kecamatan Banyuputih, Batang.
Namun saat hendak menyeberang tiba-tiba ditabrak truk dari belakang yang muncul dari arah Jakarta menuju Semarang.
Kasus kecelakaan ini masih dalam penanganan Satlantas Polres Batang. Odong-odong, lur. Kecelakaan odong-odong.